Indonesia Triathlon Series akan diadakan pada tahun 2019. Sungailiat Triathlon menjadi pembuka seri.
Sungailiat Triathlon merupakan salah satu pioner kejuaraan triathlon di Indonesia.
Lima kota di Indonesia terpilih untuk mengadakan Indonesia Triathlon Series, yaitu Sungai Liat, Jakarta, Lombok, Bangka, dan Palembang.
Indonesia Triathlon Series akan menggunakan sistem poin untuk menentukan peringkat.
Rencananya seri pertama akan diadakan pada tanggal 15 Juni mendatang. Sungai Liat akan berbeda untuk rutenya, sekarang lebih baru ya rutenya, karena biar mengikuti jarak yang sesuai dengan ITS, 750 berenang, 20 km sepeda, dan 5 km lari. Nah, untuk poin sistem sendiri, kita ada 3 level poin aja ya. Ya, 3 level. Merah, biru, dan gold. Itu bagaimana?
Cara mendapatkannya pertama dari registrasi, registrasi poin, yang kedua itu adalah timing point, yang ketiga itu adalah finish point, ketika kalian finish kalian dapat points, yang keempat adalah bonus points.